Demi mengikuti ujian nasional, siswa-siswi sekolah dasar dari Rimba Taman Nasional Baluran turun gunung.
Menginap di sekolah kota Kecamatan Banyuputih, Situbondo, Jawa Timur.
Dan mereka terpaksa menginap lantaran jarak rumah mereka ke lokasi ujian jauh.
Harus melewati hutan dan laut sejauh 35 km.
Mengantre mandi jadi kegiatan pembuka di hari pertama ujian bagi 9 siswa SD Merak Hutan Rimba Baluran.
Seperti halnya Fitri.
Sejak subuh, ia bahkan sudah mengantri mandi agar tidak terlambat mengikuti ujian di hari pertama.
Maklum, hanya ada dua kamar mandi di sekolah ini.
Selesai mandi, secara mandiri para siswa menyiapkan kebutuhan mereka.
Sarapan pagi sebelum ujian disediakan guru pendamping.
Alih-alih di rumah sendiri, Fitri dan rekan-rekannya memang terpaksa menumpang tinggal.
Di SD Negeri 1 Sumberwaru, Situbondo, sekitar 35 km dari rumah mereka.
Meski sedih terpisah dari keluarga dan orang tua.
Pilihan ini harus mereka jalani karena jarak rumah dan tempat ujian yang jauh.
Menginap di SD Sumberwaru seolah menjadi kegiatan rutin tahunan.
Buat siswa SD Merak Hutan Rimba Baluran.
Penyebabnya, sekolah mereka tidak berhak menggelar ujian sendiri.
Sehingga harus menginduk ke SD Sumberwaru.
Guru pendamping dari SD Merak Rimba Baluran kembali mengantar dan menemani siswanya.
Menginap selama ujian nasional.
Itu masalah tempat, itu berhubungan dengan Taman Nasional.
Sehingga kita tidak punya tempat sendiri.
Jadi selama ini kita masih ngapung ke Taman Nasional.
Termasuk ibu juga menginap di sekolah.
Iya, setiap tahun saya.
Meski harus berjuang lebih dibanding peserta ujian lainnya.
Lima siswa dan empat siswi dari Rimba Baluran ini.
Usai ujian, siswa akan kembali menempuh perjalanan panjang.
Membelah hutan dan menyeberangi laut untuk sampai di kampungnya.